Nonaktif Jambi Zumi Zola menangis di persidangan karena memohon hukuman yang ringan kepada majelis hakim atas kasus suap dan gratifikasi yang menjeratnya.
Zumi juga meminta tuntutan denda yang rendah karena ia mengaku keadaan ekonominya sudah terpuruk.
Majelis Hakim yang mulia, jaksa penuntut umum yang saya hormati, secara khusus saya memohon kepada Majelis Hakim yang mulia agar menjatuhkan hukuman seringan-ringannya kepada saya yang diberikan berdasarkan hukum. Demikian juga tuntutan pidana denda yang dapat diringankan, saya mohon agar dapat diberikan pidana denda yang ringan mengingat kondisi ekonomi saya saat ini sudah terpuruk. Katakan yang saudara tuduh yang penasihat.
Suara Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola sempat bergetar saat membacakan pledoi dalam persidangan Tipikor Jakarta pada 21 November.
Dia menangis membacakan nota pembelaan saat menyinggung anak dan keluarganya.
Zumi mengaku sedih selama berada di tahanan.
Karena terpisah dengan anak dan keluarga.
Zumi juga meminta kepada majelis hakim agar mengembalikan uang yang disita saat terjadi operasi tangkap tangan oleh KPK.
Karena menurutnya uang tersebut sebagian merupakan milik pribadi dan tidak ada kaitannya dengan kasus gratifikasi dan suap yang menjeratnya.
Menurutnya, uang simpanan tersebut akan digunakan untuk kebutuhan istri dan kedua anaknya yang masih kecil.
Zumi Zola ditetapkan sebagai tersangka bersama pelaksana tugas Kepala Dinas Pekerjaan Umum Provinsi Jambi, Arfan, terkait kasus dugaan suap senilai 6 miliar rupiah.
Perkara ini merupakan pengembangan kasus ketok palu.
Pengesahan rancangan APBD Jambi tahun 2018.
Dalam perkara ini, Zumi Zola dituntut hukuman pidana penjara selama 8 tahun dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Zumi dianggap jaksa terbukti menerima gratifikasi serta memberi suap.